Kepada saudara ahli, pertanyaan yang kami ajukan berkaitan dengan syarat sebagai calon presiden atau wakil presiden.
Yang pertama, apa dokumen yang harus disampaikan untuk membuktikan bahwa calon itu atau bakal calon itu berusia 40 tahun pada saat didaftarkan?
Sudah dua pertanyaan, Pak. Cukup. Dari pihak terkait, silakan.
Apakah saudara ahli tahu dan dapat membedakan antara sengketa proses dan sengketa hasil dalam pemilu?
Apakah proses pencalonan itu termasuk sengketa hasil ataukah sengketa proses?
Kedua, jika penyelenggara negara itu tahu bahwa ada norma hukum yang lebih tinggi yang mengatur sesuatu.
Tapi ada juga norma hukum yang lebih rendah dan peraturan lebih rendah itu bertentangan dengan yang lebih tinggi.
Apa yang dia harus lakukan jika dia berhadapan dengan situasi seperti itu?
Dari Bawaslu ada satu pertanyaan, cukup ya.
Silakan Pak Bambang dipersingkat untuk dari para pihak tadi sekaligus.
Yang pertama menyangkut dengan
Timeline yang tadi sudah disampaikan.
Antara tanggal 16 Oktober sampai 25 Oktober.
Menurut hemat saya, pendapat saya.
Langkah yang harus dilakukan oleh KPU adalah menyusun perubahan PKPU nomor 19.
Dan mengajukannya kepada DPR.
Sehingga kemudian ada kesempatan.
Mohon slide-nya yang mulia untuk dipertunjukkan slide 4 biar bisa.
Ada waktu kurang lebih 9 hari atau 10 hari untuk merubah peraturan KPU 19 2023 ini.
Dan waktu ini terbuang percuma, tidak ada tindakan yang berarti dalam pengubah peraturan KPU tersebut.
Sekaligus menjawab pertanyaan Prof. Yusril tentang bagaimana kalau ada norma hukum yang bertentangan.
Seharusnya norma yang lebih rendah menyesuaikan dengan norma yang lebih tinggi.
Nah, persoalannya adalah kerangka hukum pemilu itu tidak cuma undang-undang, tapi juga peraturan KPU.
Dipertegas dalam pasal 75 Undang Undang Pemilu bahwa untuk melaksanakan pemilihan umum.
KPU harus membentuk peraturan KPU dan keputusan KPU.
Sebagaimana dimaksud adalah pelaksanaan peraturan perundang undangan.
Dalam catatan ini, maka seharusnya KPU segera mengubah PKPU 19.
Dan kemudian segera meminta kepada DPR dan pemerintah untuk mengadakan rapat dengar pendapat umum.
Karena rapat dengar pendapat umum itu adalah diamanatkan oleh Undang-Undang 17.
Jadi ada proses yang harus dilewati melalui hal tersebut.
Putusan KPU menurut saya jadi cacat secara hukum karena tidak mengacu kepada.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90.
Saya tidak memegang dokumennya.
Mengingat pada peraturan Komisi Pemilihan Umum nomor 19 ya.
Dan kemudian telah diubah menjadi nomor 23.
Ini menjadi pertanyaan karena ketika putusan ini dibuat, peraturan KPU nomor 23 itu belum ada.
Ya sudah, yang lain jawab. Yang mulia.
Pertanyaan saya nomor 1 belum dijawab.
Karena saya tadi kebetulan menyambung dengan pertanyaan nomor 2, Prof Yusril.
Yang ketiga, pertanyaan dari penasihat hukum.
Dalam kasus KPU Murung Raya yang diintervensi untuk mengubah status parpol Gelora.
Setahu saya kasus ini sudah dibawa ke DKPP.
Tapi menurut saya ini adalah pelanggaran serius terhadap
Prinsip atau asas pemilu terutama jujur dan adil.
Karena sebetulnya hasil verifikasi faktual itu menyatakan Gelora tidak memenuhi syarat.
Tapi kemudian dipaksa untuk memenuhi syarat.
Berarti ada perlakuan yang tidak jujur terhadap dokumen verifikasi itu.
Dan ini harusnya diselidiki kenapa bisa seperti itu.
Saya nggak tahu.
Tapi kalau berdasarkan informasi yang diterima itu.
Maka ini adalah tindakan yang melanggar pada prinsip atau asas jujur dan adil.
Kemudian penetapan Gibran melanggar hukum dan konstitusi.
Relasinya adalah bahwa pasal 22E itu mengatur asas pemilu langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Tindakan yang dilakukan oleh KPU.
Itu mengingkari asas jujur dan adil terhadap proses verifikasi itu.
Karena ada kebenaran yang tidak disampaikan dalam proses verifikasi itu.
Yaitu bahwa peraturan KPU belum dirubah.
Menjawab kebutuhan terhadap verifikasi dokumen yang diajukan.
Kemudian berkaitan dengan sengketa proses dan sengketa hasil.
Sengketa proses adalah proses yang
Sengketa yang diajukan dalam proses pilihan umum.
Dan ini kewenangan dari Badan Pengawas Pemilu.
Dan sengketa hasil adalah sengketa terhadap hasil pemilihan umum.
Yang menjadi kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Berkaitan dengan pelanggaran yang tidak dilaporkan.
Saya kira mandat dari undang undang pemilu memberikan tugas kepada Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Untuk melakukan pengawasan secara aktif, bahkan kalau perlu.
Ya itu kan normatifnya Pak. Yang ini kan yang lolos dari itu.
Justru itu saya harus bertanya yang mulia.
Seharusnya Bawaslu tahu bahwa ada persoalan ini dalam proses.
Karena dia melakukan pengawasan aktif.
Pertanyaannya, apakah Bawaslu mengambil tindakan terhadap pelanggaran ini?
Saya tidak tahu, saya tidak punya dokumen tentang itu terhadap ini.
Nah, mungkin nanti bisa ditanyakan kepada ketua Bawaslu.
Apakah ada langkah langkah yang dilakukan untuk.
Pelanggaran yang dilakukan oleh KPU tersebut.
Yang mulia, ada satu pertanyaan yang belum dijawab.